Bangladesh merupakan salah satu pasar ekspor yang potensial bagi Indonesia.
Termasuk dalam bidang fashion dan juga kosmetik.
Maka tidak jarang banyak masyarakat Bangladesh menggemari batik serta kosmetik halal asal Indonesia.
Selain memiliki daya tarik, batik juga dianggap unik dan tidak mudah ditemui.
Batik serta kosmetik halal menjadi salah satu produk Indonesia yang cukup populer di Bangladesh.
Batik selain memiliki daya tarik sendiri, kerap dianggap hal sakral bagi masyarakat Bangladesh.
Serta memiliki bahan yang sepadan dengan iklim di Bangladesh.
Itu sesuatu yang sakral. Jadi menurut mereka itu prestis kalau misalnya menggunakan batik, apalagi batik Indonesia. Mereka sepertinya udah baca sejarah tentang Indonesia gitu. Jadi begitu dia lihat ada batik Indonesia, apalagi seperti ini kan Indonesian Fair ini benar-benar untuk mereka ingin tahu lebih luas gitu tentang Indonesia, tidak hanya batik tapi juga daerah-daerah wisatanya gitu. Selain batik, kosmetik halal dari Indonesia juga menjadi digemari di Bangladesh.
Konsep halal pada kosmetik dianggap menjadi salah satu hal yang baru dan menarik.
Comments. Like since I was able to.
Do some awareness about this.
Halal concept as long as that.
halal adalah hal yang sangat baik tapi konsep halal adalah pengalaman baru bagi mereka
Kendati populer, batik serta kosmetik halal masih sulit ditemui karena jumlahnya yang sangat terbatas.
Alhasil, harga jual pun masih cukup mahal.
Bahkan harga yang dijual bisa lebih mahal separuh dari harga jual di Indonesia.
I like the design, I like the quality, I like the color combination, and also because it is not available here in Bangladesh, so this is not common. So that's why I'm buying all these things. Oh, okay. How about the price? I mean, it's The price is high. Price is high. We

Our country's weather.
It suits us.

Berencana melakukan peningkatan investasi di Bangladesh.
Dimulainya dengan pengenalan sejumlah produk Indonesia.
Seperti Indonesia Fair yang sudah dilakukan dalam 2 tahun belakangan ini.
Adapun perdagangan bilateral kedua negara ini mencapai 1,97 miliar dolar Amerika Serikat sejak tahun
Noras Pasya, Dhaka, Bangladesh.